Kita ke informasi lain, pilot Lion Air menolak memberikan penjelasan atas perbedaan data penerbangan pesawat dengan kode PKLQP dalam konferensi pers pada Sabtu siang.
Para pilot yang hadir hanya menjelaskan prosedur yang harus dijalani oleh para pilot sebelum terbang.
Berdasarkan keterangan Komisi Nasional Keselamatan Transportasi atau KNKT, data pesawat Lion Air JT610 PKLQP dalam 6 penerbangan terakhir menunjukkan masalah teknis.
Antara lain gangguan di instrumen yang menunjukkan kecepatan dan ketinggian pesawat.
Selain itu, pesawat jenis Boeing 737 MAX 8 ini diketahui mengalami masalah dalam rute Denpasar Jakarta.
Pilot yang bertugas saat itu mengeluarkan peringatan pan-pan call yang merupakan tanda bahaya satu level di bawah Mayday. Pan-pan call itu tidak mengindikasikan serius insiden. Ada beberapa definisi lagi yang
Kalau kita jelasin panjang lagi. Antara pan-pan, mayday, itu klarifikasinya panjang. Jadi kalau kita bicara di sini, nanti nggak connect yang mau kita jawab gitu loh. Oh iya, pan-pan itu incident, incident call. Iya, iya. Dan pilot memutuskan untuk melanjutkan.
Karena within range yang memang prosedurnya bisa bilang begitu.
Tapi sekali lagi, ya, itu hanya pilot.